Rai, ibu. Rai, Rai bangun Rai.
Rai, bangun Rai.
Ibu bertahan, Ibu.
Aku akan membantumu, Ibu.
Putraku itu benar-benar telah berubah.
Abikara telah berubah sifatnya.
Aku tidak tahu.
Aku melihatnya dengan mata kepalaku sendiri.
Dalam sehari ini.
Telah begitu banyak.
Kebaikan yang dia tunjukkan.
Aku yakin itu hanya kepura-puraan saja.
Bikara ingin mengambil hatimu.
Agar Bibi Ratu menyerahkan.
Lencana raja itu.

Awalnya aku pun menduga seperti itu.
Tapi ternyata aku salah.
Putraku telah berubah.
sebagai seorang ibu
Sebagai seorang ibu.

Sudah seharusnya aku memberikannya kesempatan.
Dan mendukung ke jalan yang lebih baik.
Jaka.
Kembalilah kau ke perguruan Marbodas.
Dan bantulah aku memberitahu pada guru.

Bahwa Abikara telah berubah.
Aku akan tetap di kandang wesi.
Mendukung putraku Abikara.
Kalaupun Abikara telah berubah.

Dia tidak akan terlepas dari tanggung jawabnya.
Atas semua kejahatan yang telah dia perbuat.

Aku
Baiklah, Bibi Ratu.
baiklah bibi ratu
Aku akan pergi.
Jaga diri Bibi Ratu baik-baik.
Akan ada begitu banyak pihak.
Yang menuntut keadilan.
Sesungguhnya ilmu-ilmu iblis yang kau pelajari itu tidak akan membuat kamu menjadi bahagia.
Bahkan akan membuat kamu semakin sengsara.
Tidak usah menasihatiku. Aku bebas memilih jalanku sendiri.

Aku
Ki Maung, jurus penembuk raga itu sangat mengerikan.
Sebaiknya kau menghindar, Ki Maung.
Kalian berdua akan mati di tanganku.
Segera tinggalkan tempat ini.
Syekh, kita datang bersama-sama.
Pergi juga harus bersama-sama.
Sementara hari sudah malam.
Sedangkan mata kerbauku siwer kalau tengah malam.
Aku tidak mungkin mencarinya sendirian.
Aku harus meminta bantuan ke Pajajaran.
Kalau aku pulang dan melapor ke Pajajaran.
Gusti Prabu Siliwangi pasti akan memarahiku.
Bisa-bisa aku dijatuhi hukuman berat.
Tidak ada pilihan lain.
Kalau terjadi apa-apa dengan Raden Walang Sungsang.
Aku harus melapor.
Apa pun yang terjadi.
Aku akan tanggung jawab dan menghadapinya.
Pajajaran kan sangat jauh dari tempat ini.
Bagaimana caranya agar aku bisa tiba secepat kilat di Pajajaran?
Jagat Dewa Batara.
Aku kan mempunyai jurus untuk.
Aku akan mengeluarkan.
Bagaimana keadaanmu, Syekh?
Aku terkena pukulan Remuk Raga.
Seluruh sendi-sendiku sakit.
Badanku sangat lemah.
Mungkin umurku tidak lama.
Kita harus kembali ke Pajajaran.
Pasti bisa menyembuhkan luka dalammu.
Kalian mau pulang ke Pajajaran?
Tapi tinggalkan nyawa kalian di sini.
Kau pikir aku takut melawanmu?
Aku bukan tandinganmu.
Kalau aku mampu menaklukkanmu.
Aku tidak mau ikut denganmu.
Aku tidak mau ikutmu.
Jangan sampai Paman Munding menemukanmu.
Kau bisa diseruduknya.
Jangan berharap si kebo itu datang ke sini.
Suamiku pasti sudah mengalahkannya.
Suamimu pasti kalah.
Jangan banyak bicara.
Itu ada ular.
Kurang ajar.
Awas kalau sampai.
masa yang dekat
Ajar kau.
Oh, sakit.
Berani-beraninya kau kabur.
Itu ada ular.
Kau pikir kau bisa membohongiku lagi?
Aku tidak bohong.
Itu ada ular di belakangmu.